Karena malam ini gue bener-bener bersyukur banget.
Babe nih kalau ngeliat kayak begini nih.
Ingat waktu Babe masih
Dulu Babe juga pernah nginep di Cibodas ini.
Tapi nggak sekarang.
Dulu tuh serem angker.
Sekarang kan udah terorganisir, enak.
Berarti Babe ini zaman mudanya gaul juga ya? Loh.
Babe itu dulu punya klub.
Tapi yang namanya sama temen.
Kita mesti lapang dada tuh.
Mau menerima apa kekurangannya.
Nah, kalau udah kayak begitu.
Persahabatan kita tuh bisa sampai tua.
Dari tadi cerita mulu sih.
Babe masak air dulu ya.
Oh, yang ini?
Kayak orang kota ya.
Mobilnya meni bagus pisan euy.
Ini benar nggak tempat camping mereka?
Tante, ini nih yang paling benar. Mang, numpang tanya. Lihat nggak motor dia mau camping dari
Motornya gede-gede. Iya. Iya. Emangnya kenapa? Campingnya di mana, Kang? Oh, tempat campingnya saya tahu. Di sebelah sono noh, di bawah bukit.
Oh, nih satu paket itu mah tuh ya.
Ini bagus untuk penyamaran.
Ini satunya 30.000. Jadi kalau beli dua 70.000, Neng.

Jadi begini, yang 10 ribunya upah nunjukin lokasi camping.
Kan tidak ada yang gratis zaman sekarang mah ya.
Udah bayar, bayar.
Kirain toilet aja yang bayar. Cantik lah pokoknya pakai ciput.
Hatur nuhun, Neng. Makasih.
Laris manis Tanjung Kimpul atuh ieu mah euy.
Gimana kalau kita cabut aja, No?
Daripada di sini nggak jelas kita bengong doang.
kalian dulu harusnya kita dapet jalan
Gue juga jago tau balapan motor.
Tapi di game.
Korea nggak balik lagi?
Katanya cuma mau ambil sarung tangan.
Sekarang mending gue biarin Cindy sama Haikal berduaan aja.
Biar mereka ada kesempatan buat PDKT.
Gue di sini aja deh.
Boy, makin dingin di sini.
Oh, yaudah yaudah.
Boleh, boleh, boleh.
Soalnya gue tahu tempat yang enak.
Anak anak pada mau ya?
Coba lu tanyain deh.
Pada mau susu jahe nggak?
Lu beli di mana?
Nggak jauh kok.
Cuma di sana.
Eh, nggak usah, jangan bang.
Lo harus nemenin mereka dong.
Udahlah Kal, gak usah Kal.
Mendingan lo temenin Cindy aja.
Yaudah, gue sekalian sana.

sampelin aja kal
Kali sama yang lain.
Kalau nyamperin lo langsung, mending lo cepetan.
Lex, gue tinggal dulu ya.
Orang gue cuma bercanda juga.
Tapi suka kan?
Siapa juga yang suka.
Sebenarnya tadi gue pengen ngajak lo.
Jadi gue gak mau ganggu.
Dua-duanya nggak kelihatan.
Tante, tante, kok dari tadi
Kelihatan Boy ataupun Reva.
Reva ya? Tapi itu.
Itu kan teman-temannya Boy.
Gimana kalau tante samparin teman temannya dan tanya di mana keberadaan Boy.
Kalau temen-temennya gak mau ngasih tahu di mana keberadaan Boy.
Kita samperin, kita hajar bareng-bareng.
Gak cocok, gak mau, gak setuju.
Tante gak mau bikin malu si Boy.
Ntar kalau si Boy dibilangin anak mami.
Enggak cocok, enggak cocok.
Dikasih tau gak nurut banget sih.
Untung aja yang di sebelah gue ini mamanya Boy.
Dasar tante-tante rempong.
Mending kita di sini kan dari tadi.
Daripada acara nggak jelas itu.
Iya benar, gue setuju.
Lagian di sana ada anak warrior.
Itu dia yang bikin bete.
jalan jalan jalan
Oh, abis dari mana malam gini?
Itu nganterin barang disuruh Abah.
Boleh kenalan nggak?
Kenalin ini saudara saya.
Boleh minta nomor HP lo nggak?
Set, Dewi tuh.
Pacar lu berani-berani di sini.
Kenapa kita malah jalan ke sini sih, Tante?
Seharusnya kita cari boy itu di tenda, Tante.
Siapa tahu aja.
Boy itu ada di tenda sama Reva.
Hus, kamu jangan sembarangan.
Anak tante soleh tahu.
Anak yang soleh maksudnya.
Gak mungkin si Boy itu di dalam tenda sama cewek.
Udah deh, mendingan kamu ikutin tante aja.
Idih, kenapa malah gue disuruh-suruh sih?
Itu, itu, itu.
Ah!
Aneh deh, kayak gak biasanya.
Karena malam ini gue bener-bener bersyukur banget.
Dan sekarang gue bisa ngeliat pemandangan yang sangat indah.
Apalagi ditemenin sama cewek yang cantik.